Seberapa dekat Neng sama.
Padahal tadi anaknya ada di sini.
Aduh, siapa sih namanya tuh?
Akang teh gak berniat untuk merebut Dede dari pacarnya.
Jadi Dede bisa tenang.
Kalau misalkan disuruh ke sini.
Tapi Dedeh teh malu, Kang.
Dede kayak gak punya harga diri.
Emak teh udah tua.
Kalau misalkan terjadi apa-apa sama Maeros.
selama ngeb trading
Kosan di sini.
Kalau uangnya nggak ada mah, biar kita paksa juga percuma.
Kita ambil barang barang elektronik di rumahnya, lalu kita jual.
Paling Idan cuma punya TV sama DVD.
Masih kurang banyak atuh buat ngembaliin uang kita.
Daripada uang kita nggak bisa kembali semuanya.
Kalau semuanya ikut, terus bagaimana Mas Suha mau mengawasi?
Udah deh, ganti topik aja, pindah topik.
Pindah ke mana tuh, Ceng?
Pindah bahan obrolan, melehoy.
Teman kamu ini.
Lu diem kenapa sih?
Cuma sama kamu aja dia nurut.
Kalau misalnya dia terus ngobrol sama kita.
Sampai Lebaran monyet kita nggak akan selesai selesai.
Ceng, monyet emang lebaran.
Nggak lebaran atuh, Ceng.
Sampai lupa kan kita tadi ngobrolnya sampai mana.
Sampai lebaran monyet, Kum.
Kum, kalau misalnya anak-anak.
Udah sampai wahana.
Dilepas.
Itu mereka pasti akan nyebar.
Nyari wahana kesukaannya masing-masing.
Emangnya wahana sekarang diumpetin ya, Ceng?
Dulu enggak ya, Kum?
Nanti aja diobrolinnya.
Sebenarnya ini teh semua gara-gara Koswara.
Ngomongin soal arena fantasi waktu itu.
Kita tuh lagi ngebahas pertanyaan kamu tadi, Doi.
Yang ngumpetin wahana teh bukan Edward.
Bukan Koswara.
Namanya diumpetin mana ada yang ngaku atuh, Ceng, Ceng.
Aduh, Kum. Kepala saya nyut-nyutan nih ngobrol sama dia.
Saya duluan ya. Assalamualaikum.
Kum, emangnya wahananya diumpetin di mana?
Nganterin komik buat Febri.
Akum nggak ada kan?
Bapak lagi nggak ada.
Bapak lagi ke pos ronda.
Boleh ngobrol di sini?
Iya, judulnya bagus.
Ceritanya juga pasti bagus.
Febri pasti suka.
Kita belum pasti rame-rame ke sana.
Nenek takut ada anak yang hilang.
Dia nggak berani tanggung jawab.
Terpaksa Febri pergi sama bapak.
Edward coba bujuk neneknya.
Siapa tahu kalau misalnya Edward sama Febri aja.
Iya, itu memang Edward atukum.
Kamu segera jemput Jennifer.
Belajar sama Febri.
Kan belajarnya nanti malam.
Saya tidak suka melihat Febri berduaan begitu sama si Edward.
Kamu nyuruh Jeniper.
Gantiin Febri berduaan sama Edward.
Si Jeniper kan masih kecil, Kum.
Maksudnya tidak begitu, Doi. Doi.

Anak yang baik.
Edward teh anaknya memang baik.
Makanya Febri senang temenan sama dia.
Bapaknya aja yang curigaan.
Papa mau tanya nih.
Seberapa dekat Neng sama.
Kok Papa lupanya?
Padahal tadi anaknya ada di sini.
Aduh, siapa sih namanya tuh?
Anak kecil mah tidak boleh nonton berdua di bioskop, Neng.
Itu tidak boleh.
Harta warisan. Matanya indah, senyumnya manis.